Menteri Pemuda dan Olahraga Indonesia Zainuddin Amali menyayangkan sikap Menpora Malaysia yang meminta maaf melalui media Twitter atas kasus pengeroyokan terhadap suporter timnas Indonesia di Malaysia.
Menurut Zainuddin Amali, permintaan maaf melalui Twitter tidak baik bagi hubungan bilateral Indonesia dengan Malaysia.
Permintaan maaf seharusnya dilakukan resmi secara bilateral atau minimal menjawab surat yang dilayangkan oleh Kemenpora Indonesia.
Dalam surat yang telah dilayangkan Kemenpora, Indonesia mendesak pemerintah Malaysia mengusut tuntas kasus kekerasan oleh supporter Malaysia dan Kemenpora Malaysia meminta maaf.
Sementara itu, mengenai supporter Indonesia yang ditahan pihak keamanan Malaysia seusai pertandingan Malaysia melawan Indonesia di Bukit Jalil, Zainuddin memastikan melalui Kedubes Indonesia di Malaysia akan melakukan pendampingan hukum.
Kita secara resmi official mengirim surat ya kepada.
Menteri Pemuda dan Olahraga ya di sana.
Nah, sebaiknya sebagai etika sesama negara yang bertetangga direspon secara resmi dengan surat juga.
Kita nggak tahu itu ditujukan kepada siapa Twitter itu.
Kan saya membaca ada respon melalui Twitter.
Nah, saya kira itu tidak baik ya.
Tidak baik buat hubungan diplomatik kita.
Saya kira karena kita resmi, kita secara surat menyampaikan, maka sebaiknya disurati juga merespon itu.
Apa pun isinya, tetapi resmi disampaikan kepada kita.
Walaupun sekarang ini kan sudah sangat canggih IT kita.
Tetapi tetap ada aturan dan.
Etika-etika yang harus kita junjung tinggi.